Keputusan Presiden Amerika Serikat Donald Trump yang mengakui Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Dianggap bertentangan dengan doktrin internasional Amerika sebagai polisi dunia.
Selama ini Amerika berusaha memberi impresi tidak berpihak.
Dan selalu mengupayakan perdamaian di Timur Tengah, terutama antara Palestina dan Israel.
Motif politik apa yang kemudian melatari keputusan Donald Trump ini?
Dan untuk mengulasnya sudah hadir malam hari ini.
Akademisi Hubungan Internasional Universitas Indonesia Sofwan Albana.
Dan staf khusus, kami masih menunggu kehadiran staf khusus Kepala Staf Presidenan Dimas Oki Nugroho.
Dan kemudian ada Wakil Ketua Komisi 1 DPR RI Hanafi Rais.
Selamat malam Bang Hanafi.
Selamat malam Mas Sofwan.
Terima kasih sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Kita akan dengarkan terlebih dahulu begitu pernyataan dari Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Yang menanggapi pernyataan dari Donald Trump berikut ini.
Indonesia mengecam keras pengakuan sepihak.
Amerika Serikat terhadap Jerusalem sebagai ibu kota Israel.
Dan meminta Amerika Serikat mempertimbangkan kembali keputusan tersebut.
Saya juga telah memerintahkan Menteri Luar Negeri.
Untuk memanggil Duta Besar Amerika Serikat.
Untuk langsung menyampaikan sikap pemerintah Indonesia.
Ya, dengan background.
Kita ingat betul Presiden sangat menghargai.
Kemudian langkah Indonesia ini dibawa kepada menghormati.
Apa namanya, Palestina, kemerdekaan Palestina begitu.
Dengan langkah yang seperti ini menurut Anda sudah cukup tidak?
Yang dilakukan oleh pemerintah kita dalam hal ini presiden.
Yang memerintahkan juga nanti Menteri Luar Negeri.
Memanggil Duta Besar Amerika Serikat di Indonesia.
Saya kira statement Pak Presiden tadi itu.
Mungkin ada hubungannya juga dengan ketika.
Merespon dulu isu Rohingya.
Yang muncul Myanmar.
Waktu itu respon domestik itu merasa kurang puas.
Kalau sekedar hanya membuat pernyataan mengecam.
Sekalipun keras dan tegas ya.
Nah, sehingga tadi saya menyimak ucapan Presiden tadi.
Memang sudah mengecam keras.
Dan bahkan meminta Amerika untuk menganulir, membatalkan.
Kata-katanya sih mempertimbangkan ulang.
Mempertimbangkan kembali ya.
Tapi saya kira tafsirnya adalah itu harus dibatalkan.
Dan belajar dari kasus Rohingya kemarin.
Tampaknya presiden kemudian mencoba untuk membuat langkah.
Diplomatik yang lebih konkret.
Bahkan saya dengar langsung ingin memimpin.
Delegasi Indonesia di Organisasi Konferensi Islam.
Di Oki untuk kemudian menggalang dukungan.
Negara-negara muslim yang lain.
Menggalang dukungannya. Jadi konkret ini ya langkahnya.
Jadi saya kira ini patut diapresiasi. Ya.
Dan tetap harus kita awasi bersama.
Supaya indikasi atau ukuran kita bahwa.
Diplomasi efektif itu tidak hanya sekedar retorika.
Tapi memang ada indikasi indikasi keberhasilan.
Indonesia ketika maju ke perundingan di OKI.
Menggalang dukungan negara Arab maupun Islam di sana.
Memang betul-betul punya tujuan yang efektif.
Bahwa akhirnya katakanlah.
Mereka merasa itu salah ya.
Dan kemudian harus dianulir.
Lalu apa yang kemudian bisa dibawa ke.
Palestina dan Israel untuk melanjutkan proses perdamaian.
Karena terus terang sekarang ini.
Berhenti proses perdamaian di Israel dan Palestina itu.
Jadi saya kira kita mendesak.
Ini justru menjadi momentum untuk menggerakkan kembali.
Walaupun ada pernyataan dari Donald Trump.
Pengakuan dari Presiden Amerika Serikat itu ya?
Presiden Trump ini pasti dia akan double saja.
Pasti akan apa pun kritik dari negara sekutu.
Terserah begitu ya.
Dengan lingkaran terdekatnya pun juga pokoknya udah.
Dia selalu bilang begitu kan.
Tapi karena ini konsekuensinya tidak sekedar politik domestik Amerika.
Tapi ini juga punya.
Geopolitik internasional.
Situasi di kawasan dan juga internasional.
Khususnya juga dunia Islam.
Ini kesempatan yang baik bagi Indonesia untuk.
Mengambil peran sebagai.
Dalam menggalang dukungan negara-negara muslim ini.
Karena terus terang ini isu yang sensitif.
Di setiap kali perundingan perdamaian.
Israel Palestina ini selalu menjadi isu yang terakhir.
Mungkin hanya untuk memenuhi kebutuhan para.
Lingkaran Presiden Trump ini.
Atau dukungan politik domestik itu lantas kemudian.
Tanpa kemudian melihat resiko konsekuensinya.
Memang kita menilai.
Mereka yakin sekali.
Melempar kasus ini atau isu ini.
Karena sudah diukur katanya.
Kira-kira mungkin protesnya juga nggak seberapa.
Kira-kira kerugian juga nggak banyak.
Ada keyakinan itu di pihak Donald Trump.
Yakin sekali ini akan adem-adem saja gitu.
Nah, apakah benar menurut Anda?
Dari kajian Anda seperti apa, Mas Sofwan?
Apakah akan kira kira tidak terlalu besar?
Seperti yang diperkirakan.
Lingkaran di dalam Presiden Trump itu sendiri.
Ya, saya kira Trump sedang membuka.
Sebuah kotak Pandora.
Yang di dalamnya.
Banyak pihak memprediksikan bahwa akan ada reaksi yang.
Keras saya kira dari berbagai negara.
Sekarang kita juga sudah menyaksikan ada.
Kritik-kritik bahkan dari orang-orang.
Dari pimpinan negara-negara sekutu Amerika Serikat.
Inggris maupun Arab Saudi misalnya.
Juga sudah menyampaikan keberatannya bahkan ketika.
Pernyataan Trump tersebut baru direncanakan.
Tapi tentu saja.
Ini akan memberikan kompleksitas baru.
Bagi hubungan internasional di kawasan juga.
Para pemimpin Arab.
Para pemimpin di Timur Tengah akan menghadapi.
Sebuah kompleksitas yang luar biasa.
Yang tidak hanya akan mengancam stabilitas kawasan.
Tetapi juga kepentingan Amerika Serikat di sana.
Menurut Anda apa yang kemudian membuat
Ketika kebijakan pengakuan ini dilakukan oleh Donald Trump.
Sementara hal ini kan ditahan-tahan sebenarnya juga.
Oleh presiden-presiden Amerika Serikat sebelumnya.
Apakah memang ini hanya murni
Disebut bisa sebuah kepolosan saja.
sehingga kemudian untuk kepentingan dalam negeri
Ataukah benar memang ada sudah terukur dan lain sebagainya?
Karena selama ini pun perjanjian perdamaian.
Antara Palestina Israel ini kan antara.
Baru perjanjian, ada kisruh lagi di lapangan.
Juga selalu terjadi penjajahan terselubung lah seperti itu.
Tapi ketika yang sekarang ini menjadi lebih clear nih.
Mengakui Yerusalem sebagai ibu kota Israel begitu.
Ya, jadi saya kira selama ini proses perjanjian perdamaian.
Antara Palestina dan Israel ini dilatari dengan posisi bahwa.
Amerika Serikat adalah mediator yang bisa dianggap netral.
Walaupun kita semua tahu bahwa Amerika Serikat tidak netral.
Tetapi selama ini Amerika Serikat mencoba membangun.
Imaji sebagai negara yang netral itu.
Sehingga pemerintah secara formalnya netral.
Secara formal tidak pernah mengakui Jerusalem.
Sebagaimana dunia internasional tidak pernah mengakui Jerusalem.
Sebagai ibu kota dari Israel.
Nah, tapi dengan langkah ini.
Maka Amerika Serikat menghancurkan semua upaya.
Meyakinkan dunia dan meyakinkan publik.
Di dunia Arab maupun dunia Islam bahwa Amerika Serikat itu bisa dipercaya.
Artinya ini akan memberikan dampak yang besar kepada.
Kelompok-kelompok perlawanan anti Amerika di berbagai wilayah.
Termasuk di Timur Tengah yang sekarang sedang coba dijinakan.
Oleh para sekutu Amerika Serikat.
Jadi Amerika Serikat ini sedang memberikan PR besar.
Bagi sekutu-sekutunya sebenarnya. Di kawasan gitu ya.
Jadi banyak orang Palestina sendiri yang justru berkomentar lah.
Ini ada sisi bagusnya juga. Kenapa?
Karena selama ini Amerika Serikat memang sudah berpihak kepada Israel.
Dan memang sudah jelas proses perdamaian ini adalah sebuah sham.
Sebuah kebohongan yang diulur-ulur untuk melanjutkan okupasi ilegal.
Sekarang muncul dengan jati diri aslinya, maksudnya begitu. Ditelanjangi sekalian gitu ya. Tapi saya kira ini perkembangan yang mengkhawatirkan juga karena ya kemarin-kemarin ini proses perdamaian yang sangat penting tidak cuma untuk Palestina dan Israel tapi ke seluruh dunia. Karena isu ini menjadi imajinasi yang penting bagi banyak orang di seluruh dunia.
Prosesnya lama, sekarang nggak mati-mati, akhirnya ini dibunuh Ini malah malah dibunuh sekalian. Jadi ada dua sisi, bisa dua sisi melihatnya ya. Ini menjadi hal yang berbahaya, tetapi di sisi lain juga orang yang melihat posisi Amerika yang selama ini abu-abu menjadi semakin jelas. Giving the kiss of death to the peace process. Nah, oke, bagaimana
Kemudian upaya misalnya nanti langkah Indonesia yang akan melakukan penggalangan dukungan dari negara-negara di jajaran Timur Tengah. Kita akan mengulasnya lebih lanjut setelah.

tidak cuma untuk palestina dan israel tapi ke seluruh dunia

Dan seterusnya. Itu satu hal. Dan kedua juga Presiden meminta Menlu untuk segera mengambil apa namanya, memanggil duta besar Amerika di sini, lalu memperjuangkan juga dari jalur OKI dan seterusnya. Tapi kalau ditanyakan apa lagi, menurut saya begini. Jadi ada satu hal yang menjadi fenomena atau strategi dari pemerintahan Jokowi saat ini dan itu di
Diwakili juga oleh Menteri Luar Negeri dalam menyelesaikan beberapa persoalan seperti kasus Rohingya dan seterusnya, adalah mencoba untuk melakukan upaya yang sering dikenal misalnya antara lain.
jadi ada dua sisi melihatnya ya

orang yang melihat posisi amerika selama ini abu abu menjadi semakin jelas

yang akan melakukan penggalangan dukungan dari negara negara di jajaran timur tengah

Dengan upaya yang dilakukan ini lalu kira-kira targetnya apa? Maksudnya ketika melakukan penggalangan dukungan atau dengan negara-negara.
Indonesia begitu? Yang diharapkan oleh semua negara-negara yang ada di tergabung dalam PBB, Indonesia di dalamnya, itu sebenarnya.
Adalah ketaatan menegakkan.
Aturan internasional dalam hal.
Resolusi Dewan Keamanan PBB.
Di situ dikatakan yang relevan.
Dengan kasus ini pertama, Yerusalem itu.
Itu sama sekali tidak.
Dikuasai atau diatasnamakan.
Sebagai bagian dari Israel.
Apalagi mau dianggap jadi ibu kota.
Itu resolusinya jelas itu.
Jadi ini melanggar sebenarnya ya? Ini melanggar.
Walaupun Israel selalu bilang ya itu kan.
Hak self determination negara pun.
Mau pindah ibu kota.
Tapi bahwa internasional itu.
Tidak bisa dilakukan.
Aturan internasionalnya itu adalah.
Dibawa ke sebuah proses perdamaian.
Indonesia ini pemerintah mana pun ya.
Ini juga masih berkomitmen.
Hukum internasional dalam resolusi itu.
Israel ada negara sendiri.
Palestina diberi negara sendiri.
Sekarang kan belum.
Ya, Palestina masih disebut hanya sekedar Tapi desainnya ke sana ya.
Ke sana. Nah, tiba-tiba.
Dihantam sepihak oleh.
Amerika oleh Trump untuk kemudian.
Pertama mengakui Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Tidak jelas setelah ini apakah mau.
Atau tidak itu juga kabur.
Dan saya kira retorika.
Presiden Trump selama ini selalu.
Apa ya, sekedar.
Lontaran-lontaran yang membuat semakin kabur.
Misi jelasnya itu seperti apa gitu.
Situasi yang tidak jelas ini.
Nanti kemudian ini malah.
Atau konflik yang ada di Timur Tengah.
Karena terus terang saya kira ini juga tidak.
Hanya sekedar soal tekanan publik domestik.
Amerika terhadap Trump yang harus memenuhi.
Janji politiknya. Karena pertengahan tahun ini pun.
Dia ketemu Netanyahu.
Dan mengatakan bahwa kita sudah sepakat untuk.
Ini akan ada perjanjian yang terakhir.
Dan selesai untuk seterusnya mengenai.
Nah, ini maksudnya apa ini?
Nah, saya kira pernyataan Trump yang mengakui Yerusalem itu.
Saya membaca ini arahnya bahwa nanti.
Israel ini akan harus didukung oleh negara negara Arab.
Untuk kemudian mau.
Memaksa.
Palestinian Authority, Fatah dan Hamas itu untuk bersatu.
Dan menyetujui apa maunya Amerika dan Israel gitu.
Nah, kalau yang ini mengapa sekarang menjadi urgent?
Karena saya melihat konteks di Timur Tengah sekarang ini.
Iran ini sedang punya pengaruh yang rising, emerging power nih.
Di Syria dia membuktikan kekuatannya.
Di Yaman sekarang dia sudah berhasil menguasai beberapa daerah.
Kemudian di Libanon dia punya Hizbullah.
Hamas pun juga dalam beberapa hal banyak dibantu oleh Iran.
Sehingga ini menjadi semakin complicated kalau Amerika lantas selalu mengambil sikap sepihak seperti ini.
Jadi Amerika tidak lagi dianggap sebagai honest broker.
Dan kalau ini yang terjadi, nanti perimbangan kekuatannya tentu lama-lama by force.
Siapa yang menggunakan militer paling kuat, dia akan menang.
Dan itu artinya berarti Gambarnya.
Itu bisa akan terjadi dalam waktu dekat ini menurut Anda?
Tergantung bagaimana sekarang Amerika ini akan mewujudkan retorikanya kayak apa.
Kalau sekedar ucapan kemudian sambil lalu nggak jelas itu lebih baik justru.
Daripada ketika mewujudkan benar benar mengakui dan mengambil posisi tertentu seperti yang.
Walaupun dia cuma retorika kan sudah declare resmi.
Artinya pasti ada konsekuensi dan saya politik simbolik sekalipun kalau itu hanya simbolik ya.
Itu akan dikapitalisasi oleh Israel.
Bahwa Amerika di
Belakang dia, sementara selama ini kan Israel.
Akan dikapitalisasi Israel.
Cukup tergencet kan posisinya karena Iran yang Turki juga semakin menguat posisi di Timur Tengah.
Jadi kalau ini dikapitalisasi oleh Israel, kemudian merasa akan mendapat dukungan dari Mesir dan Arab Saudi misalnya.
Perang tidak terhindarkan akhirnya.
Saya kira ini menjadi lebih runyam lagi. Gambarannya akan seperti itu tidak kira-kira, Mas? Tapi diulas setelah jeda berikut ini, tetaplah di CNN.

tapi diulas setelah jeda berikut ini tetap lagi di cnn indonesia prime news
Ini soal kepentingan Amerika ya, internal, kepentingan politik domestiknya Amerika.
Tapi kemudian di situ disebutkan bahwa Amerika tidak mengambil posisi soal batas batas negara juga dan lain sebagainya.
Juga mengatakan ini adalah salah satu langkah, bukan sebuah upaya membatalkan komitmen posisi Amerika yang akan mendamaikan Palestina dan Israel.
Ini menjadi seperti kok agak agak berseberangan ya pernyataan ini. Menurut Anda bagaimana?
Saya kira penting untuk dipahami bahwa tindakan ini, bahwa kebijakan ini merupakan sesuatu yang menunjukkan dua hal.
Pertama adalah menunjukkan bahwa politik luar negeri Trump adalah politik luar negeri yang domestically driven.
Dia didorong oleh faktor domestik. Dia didorong oleh keinginan Trump untuk merawat konstituennya.
Yang dikecewakan oleh banyak kegagalan Trump untuk menggolkan berbagai janji kampanye.
Makanya ketika dia melakukan konferensi pers dan pernyataan tadi yang diutamakan adalah semua presiden sebelumnya menjanjikan ini.
Tapi tidak ada yang deliver. I am delivering. Saya berhasil menunaikan janji ini.
Nah, ini dia bicara, sedang bicara kepada konstituennya. Dia sedang bicara kepada para pendukungnya.
Kemarin dia mendapatkan aplaus luar biasa besar ketika kampanye di salah satu lembaga lobby Zionis yang paling besar di Amerika Serikat, AIPAC.
Dan dia mendapatkan dana besar.
Dari Sheldon Adelson, ini salah satu konglomerat Amerika Serikat dengan hubungan yang sangat kuat dengan Israel.
Dan dia menjanjikan bahwa memang Trump ini kalau menang saya akan mewujudkan ini.
Jadi pertama dia ingin merawat konstituennya di tengah terpaan kritik dari berbagai kalangan termasuk rencana impeachment.
Ini para pengacara di Amerika Serikat sudah mengumpulkan banyak bukti.
Jadi dia membutuhkan sesuatu untuk mengkristalkan dukungan kepada.
Dan ini cara yang praktis.
Jadi lagi-lagi politik dalam negeri yang diutamakan.
Tapi kemudian kedua, keinginan untuk menjawab konstituen dalam negeri ini tidak dibarengi dengan pemahaman yang baik atas kompleksitas dunia dan kompleksitas kawasan.
Bahwa tindakan dia sebagai presiden Amerika Serikat itu tidak hanya berdampak kepada warga negara Amerika Serikat.
Tindakan dia sebagai Presiden Amerika Serikat yang merupakan negara yang secara material paling kuat di dunia.
Memiliki dampak kepada dunia dan kepada kawasan di mana dia aktif.
Termasuk di Timur Tengah.
Jadi ini menandakan inkompetensi, ketidaktahuan atas kompleksitas konflik di Timur Tengah.
Sehingga keputusan ini diambil serampangan dengan pertimbangan domestik saja.
Ini akan menimbulkan dampak geopolitik yang besar di kawasan.
Dia akan memberikan banyak peluang kemunculan konflik yang semakin panjang. Gitu ya.
Tidak hanya Palestina Israel. Tidak hanya Palestina Israel.
Karena Palestina dan Israel.
Isu Palestina Israel ini merupakan isu yang menghidupkan banyak gerakan politik di Timur Tengah.
Dan bahkan melampaui Timur Tengah.
Jadi kalau ini tidak selesai dan Amerika Serikat menunjukkan bahwa sebagai negara adidaya dia tidak menghormati hukum internasional.
Dan lebih menghormati senjata dan kekuasaan.
Maka mereka yang sedang diyakinkan orang.
Oh, jangan jadi radikal-radikal dong.
Ini digambarkan.
Memperjuangkan kepentingan.
Oh, nggak percaya saya.
Amerika Serikat saja tidak percaya hukum internasional.
Amerika Serikat saja begitu.
Tidak ada jalan lain kecuali kita menghancurkan seluruh tataran dunia sekarang.
Akhirnya begitu memancing soal radikalisme.
Itu yang dikhawatirkan bisa terjadi.
Trump sedang melemparkan minyak ke kawasan yang setengah terbakar.
Oke, bagaimana menurut Anda?
Kalau misalnya kemudian disebut dapat memicu radikalisme.
Apakah ini yang kemudian salah satu yang dikhawatirkan bisa berdampak ke Indonesia?
Ya, kalau kita saksikan memang begini.
Jadi dalam setiap negara tentu memiliki kepentingan nasional sendiri.
Dan kepentingan nasional itu yang harus dijaga erat oleh tidak hanya pemerintah.
Tapi juga sesungguhnya seluruh elemen masyarakat, kekuatan politik yang ada.
Dan hari ini mestinya untuk kepentingan kita, nasional kita.
Kebutuhan kita untuk saling bergotong royong, bekerja sama, berkolaborasi.
Untuk membangun sebuah negara bangsa yang lebih stabil, lebih guyup, kuat dan maju gitu ya.
Itu tentunya menjadi lebih besar kepentingannya.
Dan apakah ada implikasi dari sikap politik Presiden Trump untuk Yerusalem?
Kita memang melihat ya, dan itu kita antisipasi dengan sejumlah hal.
Potensi adanya tentangan tentangan dalam masyarakat terkait dengan isu ini.
Dan itu ditujukan kepada negara Amerika, pemerintah Amerika.
Saya pikir itu sangat lumrah terjadi.
Dan posisi pemerintah dan Indonesia jelas ya.
Dan ini tadi sampaikan ini adalah hukum internasional dan itu kita lawan.
Dan tapi lagi-lagi tentunya kita bagian dari negara bangsa, dari komunitas internasional.
Kita harus mencari solusi ini.
Bagaimana cara kemudian menyelesaikan persoalan ini?
Sehingga bagi kepentingan.
Indonesia sendiri dalam mewakili dirinya sebagai bagian dari negara yang kemudian itu tergabung dalam OKI dan seterusnya.
Tentunya menghindari adanya konflik.
Karena bagaimanapun konflik ini yang kita harus lihat itu tidak akan menguntungkan. Ya.
Dari kondisi internasional yang memang kita sesungguhnya bagi kepentingan nasional kita.
Kita membutuhkan sebuah yang kondusif ya.
Baik itu secara politik, ekonomi, regional.
Jadi maksudnya dampaknya ke Indonesia itu mungkin secara tidak langsung ketika terjadi perubahan geopolitik di kawasan.
Ya, kita yang harus kita jaga lagi-lagi adalah masyarakat kita.
Ini kan seperti kita bicara bahwa oke, ini satu sisi memang ada persoalan mendasar.
Yang harus kita advokasi dalam konteks internasional.
Bahwa ini sikap kita jelas dan kita kecam Presiden Trump atas sikap politiknya itu.
Dan tapi kita harus mencari solusi dan ini akan dilakukan oleh pemerintah Indonesia.
Itu yang pertama.
That's why itu mengapa kemudian Presiden Jokowi itu mendorong penyelesaian ini.
Baik itu dari PBB maupun OKI.
Jadi kita juga aktif untuk melakukan.
Mengadvokasi isu ini.
Di saat yang sama Indonesia menurut saya sementara ini itu dengan memanggil duta besar.
Tapi yang harus dicari adalah tadi itu solusi-solusi untuk bagaimana kemudian bisa persoalan ini tidak terjadi konflik yang lebih parah.
Dan itu implikasinya bisa ke domestik kita gitu.
Persoalan-persoalan yang ada kita tahu.
Kira-kira apa sih yang dicari dengan misalnya memanggil duta besar Amerika Serikat yang ada di Indonesia begitu?
Apakah sudah pasti itu mereka akan sevisi?
Karena kan di Amerika sendiri juga mengecam.
Tapi kita harus dengar kejelasan dari tentunya kan duta besar.
Secara formalnya apa yang menjadi
Duta besar itu adalah perwakilan resmi dari presiden ya, dari pemerintah Amerika.
dan itu harus kita dengar
Dan dari situ kemudian kita lihat juga niat baik dari goodwill dari Amerika.
Seperti disampaikan tadi bahwa Amerika ini kan tadinya dia memainkan posisi honest broker.
Dia kalau dia mau menjadi peran itu menjadi legitimate di mata para negara-negara di dalam konstelasi politik yang sangat kompleks di internasional ini.
Maka Amerika juga harus memainkan peran yang kepemimpinannya di situ.
Tapi jika kemudian dilihat Amerika di sini tidak cukup bijak dan memikirkan dirinya sendiri.
Kita tahu domestik politiknya juga saat ini sedang bergolak.
Maka peran peran moral politik tadi tentu secara terdelegitimasi.
Dan dalam situasi ini tentunya Indonesia juga memainkan perannya.
Sebagai tadi saya sampaikan bahwa dia adalah negara kita ini adalah negara demokrasi yang berpenduduk Islam mayoritas dan seterusnya.
Dan ini harus kita mainkan gitu.
Dan.
Fungsi kepemimpinan dalam konteks inilah yang sedang dilakukan oleh menjadi jalan bagi pemerintah Jokowi juga untuk menunjukkan bahwa kita mengadvokasi isu-isu yang memang itu menjadi penting ya untuk kita advokasi.
Katakanlah tadi Bang Hanafi tadi sudah sedikit menunjukkan bahwa karakternya Donald Trump ketika sudah mengeluarkan kebijakan atau putusan begitu.
Udah nggak mau mendengarkan siapa-siapa lagi ya.
Tetap aja ngeyel aja begitu.
Nah, kalau memang karakternya seperti itu, paling tidak apa yang bisa dilakukan Indonesia ini kemudian, apakah misalnya tetap mendorong aktifnya proses perdamaian antara Palestina Israel.
Kemudian dengan menjalin dengan negara negara di Timur Tengah yang tergabung dalam OKI misalnya dan lain sebagainya.
Paling tidak biarkan Donald Trump dengan pernyataannya itu dan kemudian itu misalnya berjalan, tapi Indonesia juga bisa tidak perlu memaksa berubah, tapi melakukan hal yang intinya goal utamanya adalah perdamaian antara Israel Palestina itu.
Presiden tadi juga saya dengar Ketua MPR Pak Zulkifli Hasan juga punya bahasa yang sama, yaitu kami selalu bersama dengan Palestina.
Dan bahasanya pun juga sama karena ini sudah amanat konstitusi kita dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 45.
Melawan penjajahan, mendorong ketertiban dunia, perdamaian dunia.
Dan masalah Palestina itu adalah hutang yang belum dituntaskan oleh negara-negara yang sekarang ini sudah merdeka gitu.
Ketika dulu juga pernah dijajah gitu.
Nah, Palestina ini masih dijajah oleh Israel.
Sebenarnya tadi Presiden, saya ingat dulu ketika KAA di Bandung, selain punya sikap tegas mengenai kemandirian nasional masing-masing negara Asia Afrika ini.
Waktu itu presiden mengatakan juga memboykot produk Israel.
Nah, tadi seharusnya waktu yang tepat untuk mengatakan.
Ketika konferensi pers tadi.
Tadi itu juga memboikot produk.
Atau minimal menghentikan perdagangan kerjasama dengan Amerika.
Amerika atau Israel nih? Amerika atau Israel?
Amerika, karena kan ini kita bicara tentang Amerika ya.
Jadi karena begini.
Karena dulu ketika Israel melakukan aneksasi terhadap Yerusalem dan sebagian dataran tinggi Golan itu dan Sinai.
Itu negara Arab kemudian bersatu untuk melakukan embargo minyak tahun 73.
Dan berhasil membuat Amerika ini kebingungan.
Bahkan kemudian krisis minyak sehingga.
Jadi bisa juga membuat Amerika kebingungan sebenarnya ya.
Asal kemudian ada unifikasi sikap yang kolektif antara dunia Arab atau dunia Islam.
Terkait dengan kota suci mereka ini. Gitu.
Jadi sebaiknya jangan anggap.
Karena ini yang ngomong Trump bukan sebagai pengusaha biasa tapi juga presiden Amerika.
Jangan anggap ini sekedar retorika yang memenuhi politik domestik saja.
Ini ada masalah serius.
Serius yang oleh Israel atau siapa pun bisa dianggap ini sudah jaminan dari Amerika.
Bahwa Yerusalem ini milik Israel.
Itu artinya berarti akan melegitimasi pendudukan ilegal.
Akan melegalisasi, melegitimasi Israel untuk melakukan pengusiran orang Palestina di Yerusalem dan lain sebagainya. Gitu. Nah,
Sehingga saya pikir ini harus dianggap serius.
Tidak bisa menganggap Trump hanya sekedar retorika saja.
Kalau ada usulan boykot tadi itu bagaimana menurut Anda?
Dari istana kira-kira mungkin tidak sejauh itu ya.
Ya, kalau kita lihat kan esensinya sekarang itu ini diawali dengan sikap Presiden Trump ya.
Yang kemudian memutuskan untuk memindahkan.
meskipun kita tahu bahwa keputusan ini ada di tahun seribu sembilan ratus sembilan
95 dan itu tadi diperbaharui terus.
Nah, tapi yang harus kita lihat di sini adalah sekarang itu bagi pemerintah Indonesia.
Itu bagi pemerintah.
Presiden Joko Widodo itu menyatakan kecamannya.
Yang harus dilakukan pertama kali adalah mendapatkan informasi sebanyak-banyaknya.
Lalu kemudian melihat sesungguhnya apa yang bisa kita kerjakan sebagai negara yang berdaulat.
Dan menolak kolonialisme dan imperialisme.
Saya sepakat tadi yang disampaikan oleh Mas Hanafi tadi.
Bahwa persoalan Palestina ini adalah PR besar.
Tidak hanya bagi kita, bagi Indonesia.
Tapi bagi dunia, komunitas internasional.
Ini kan sebuah kemunafikan luar biasa yang tidak bisa dibiarkan.
Dan itu menjadi respon dan kemarahan kita bersama.
Oke, baik, sebagai penutup singkat saja.
Saya kira penting untuk mengingat bahwa.
Perlu sampai boykot nggak?
Ini penting dulu.
Kepentingan nasional Indonesia ini bukan cuma hal-hal yang bersifat material dan pragmatis.
Konstitusi kita mengamanatkan bahwa keterlibatan di dalam penciptaan perdamaian dunia adalah amanat dari konstitusi.
Adalah tujuan keberadaan republik.
Jadi penting untuk memastikan bahwa Indonesia berperan aktif.
Di dalam proses untuk mengupayakan ketertiban dunia ini.
Perdamaian dunia ini.
Nah, karena itu saya kira penting untuk harus segera melakukan setidaknya dua hal.
Tentu saya kira tujuan yang pertama adalah mendorong Amerika Serikat untuk membatalkan keputusan ini.
Karena walaupun dia dimotivasi oleh kepentingan domestik.
Dia memiliki dampak global.
Yang memberikan banyak keburukan.
Masalahnya apakah mau Amerika diatur kemudian? Nah.
Saya kira kalau kita lihat dari pola kebijakan Trump selama ini.
Trump memiliki track record untuk membatalkan kebijakan.
Jadi masih ada peluang.
Dia itu mengentertain konstituen tanpa menghitung dampaknya dengan benar gitu ya.
Sehingga ketika dia mendapatkan respon tidak seperti yang diharapkan.
Dia akan mengkalkulasi ulang.
Ketika misalnya melarang beberapa negara muslim masuk.
Kan itu akhirnya dibatalkan.
Ya, benar.
Padahal itu janji kampanye.
Border di Meksiko.
Bukan tidak mungkin kebijakan ini dibatalkan.
Kalau reaksi dari dunia itu tidak hanya reaksi basa-basi.
Jadi kalau kita menunggu, menunggu, menunggu, ya Trump jalan terus.
Tapi kalau kita menyatakan sikap dengan tegas.
Dan kemudian mengkonsolidasikan protes ini.
Kemungkinan akan bisa berhasil.
Bisa berubah. Baik. Kita.
Lihat hasilnya nanti seperti apa.
Paling tidak langkah sudah ada diambil oleh pemerintah Indonesia dalam hal ini.
Dan kemudian ada perintah dari presiden kepada menteri luar negeri.
Kita lihat nanti perkembangannya seperti apa.
Apakah kemudian akan berubah kebijakan yang diambil oleh Amerika Serikat?
Sangat ditentukan oleh bagaimana negara-negara itu.
Banyak negara yang merespon ini semua.
Baik, terima kasih.
Mas Hanafi, Mas Dimas Oki, dan juga Mas Sofwan telah bergabung bersama kami. Selamat malam.
Dan Prime News masih akan segera kembali setelah jeda berikut ini.